Rizik Sihab, mantan Imam Besar FPI, bebas bersyarat pagi ini.
Kementerian Hukum dan HAM menyatakan Rizik Sihab telah memenuhi persyaratan.
Untuk pembebasannya setelah mendekam di Rutan Cipinang, Jakarta Timur.
Sejak Desember 2020.
Rizik Sihab keluar dari Rutan Cipinang, Jakarta Timur sekitar pukul 6.45 pagi.
Kementerian Hukum dan HAM mengatakan Rizik telah memenuhi syarat administratif.
Dan substantif untuk pembebasan bersyaratnya hari ini.
Sebelum mendekam di Rutan Cipinang, Rizik Sihab dipenjara di Rutan Bareskrim Polri.
Rizik Sihab mendekam di penjara sejak 12 Desember 2020.
Setelah terbukti bersalah terkait kasus kabar bohong hasil tes swab COVID-19.
Pengadilan Negeri Jakarta Timur memvonis 4 tahun penjara atas kasus tersebut.
Namun Mahkamah Agung memotong masa tahanan menjadi 2 tahun.
Masa percobaan bebas bersyarat Rizik Sihab berlangsung sejak